Di tengah guyuran hujan deras, ratusan mahasiswa yang tergabung dalam Badan Eksekutif Mahasiswa Seluruh Indonesia.
Melakukan unjuk rasa di kawasan Patung Kuda Gambir, Jakarta Pusat, Kamis siang.
Dalam aksinya, mahasiswa menyampaikan beberapa tuntutan kepada Presiden Joko Widodo.
Yang masa baktinya tinggal 3 tahun.
Mahasiswa meminta perbaikan di 10 sektor kehidupan rakyat.
Di antaranya ekonomi, kesejahteraan, pemberantasan korupsi, dan kesehatan.
Karena berbagai sektor terjadi kemunduran, baik itu demokrasi, korupsi.
Bagaimana kita juga melihat sektor ekonomi, sektor kesehatan, sektor pendidikan, dan sebagainya.
Dari Kediri, Jawa Timur, puluhan mahasiswa yang tergabung dalam Himpunan Mahasiswa Indonesia.
Menggelar demonstrasi di gedung Pemkot Kota Kediri.
Menuntut birokrasi yang sehat dan mengkritik pemerintahan Jokowi selama 2 tahun pada Kamis siang.
Demo sempat diwarnai aksi mendorong pagar karena massa tidak diperkenankan masuk.
Masa juga membawa berbagai poster bertulisan tuntutan dan sindiran.
Seperti Indonesia mengalami kemunduran.
Cukup hatiku yang ambyar, negaraku jangan.
Dan Apa Kabar Kediri. Tim Liputan CNN Indonesia.